Tak ada yang terkejut saat PDI Perjuangan mengumumkan putra pertama Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka, sebagai calon wali kota Solo pada Pilkada serentak 2020.
Selain itu, PDI Perjuangan juga mengusung putra Menseskab Pramono Anung sebagai calon Bupati Kediri.
Partai berlambang banteng dinilai melanggengkan dinasti politik para elitnya.
Belum lagi cawe-cawe presiden yang mengundang wakil wali kota Solo Purnomo ke istana dianggap sebagai bentuk intervensi politik.
Bagaimana kemudian PDI Perjuangan menjawab tudingan soal dinasti politik serta apa tawaran presiden kepada mantan rival putra sulungnya?
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Pak Ahmad Purnomo, kader PDI Perjuangan yang saat ini masih menjabat sebagai Wakil Wali Kota Solo.
Selamat malam, Pak Purnomo.
Dan ada Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Selamat malam, Pak Nusirwan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Nusirwan.
Dan ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Lembaga Survei Indonesia atau LSI.
Selamat malam, Mas Jayadi.
Selamat malam, Rifana.
Selamat malam Pak Sujono.
Dan nanti juga akan bergabung bersama dengan kita Hanindito Himawan Pramana, bakal calon Bupati Kediri.
Kita akan break terlebih dahulu.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita usai jeda.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan memulai perbincangan kita dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Saya akan sebutkan lagi narasumber kita malam hari ini cukup banyak, cukup ramai.
Ada Pak Ahmad Purnomo.
Kader PDI Perjuangan.
Kemudian ada Pak Nusirwan Sujono.
Ketua DPP PDI Perjuangan.
Dan ada Mas Jayadi Hanan, Direktur LSI.
Dan nanti juga akan bergabung bersama dengan kita Hanindito Himawan Pramana, bakal calon Bupati Kediri.
Saya akan langsung saja ke Pak Purnomo.
Pak Purnomo, Anda sudah legowo atau masih kecewa dengan keputusan DPP PDIP mengusung putra presiden sebagai calon wali kota Solo pada pilkada serentak?
Itu menurut
Saya tidak ada kaitannya dengan legowo dan tidak ya.
Karena ini suatu realita politik yang saya hadapi.
Ya, saya harus menerima dengan sepenuh hati.
Ini realita yang menimpa saya.
Oke, itu realita yang Anda harus terima dengan sepenuh hati.
Tapi pada faktanya Anda merasa bahwa Anda disingkirkan oleh DPP.
Karena memang Anda kan sejak awal dicalonkan oleh akar rumput begitu.
Pengurus daerah di DPC PDI Perjuangan Surakarta, Pak Purnomo?
Iya, saya kan ditugasi oleh DPC PDI Perjuangan Kota Surakarta.
Yang secara bulat mulai dari anak ranting, ranting, anak cabang.
Menugaskan saya sebagai calon wali kota Kota Surakarta pada pemilu yang akan datang. Ya.
Itu sudah secara bulat.
Disampaikan, dilaporkan kepada DPP PDI Perjuangan.
Di tengah jalan sudah tutup, ada pasien yang masuk mendaftar.
Oleh DPC Surakarta ya tidak diterima karena sudah tutup.
Tapi ternyata bisa melalui DPD Jawa Tengah.
Berarti Pak Purnomo, Anda merasa bahwa pencalonan Anda dijegal oleh putra presiden begitu?
Hanya menjadi pertanyaan.
Saya kan kader PDI Perjuangan Kota Surakarta.
Yang mulai dari bawah telah ditunjuk, ditugasi oleh DPC PDI Perjuangan Kota Surakarta.
Nah, nun sewu Mas Gibran kan baru ya.
Tidak memenuhi syarat kalau menurut ketentuan partai.
Tapi kok yang diberikan rekomendasi adalah Mas Gibran.
Itu timbul pertanyaan.
Nah, itu saja.
Oke, kita akan tanya karena itu menimbulkan pertanyaan.
Kita akan langsung tanya ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan, tadi Pak Purnomo mengatakan bahwa Mas Gibran ini kader baru dan tidak memenuhi persyaratan.
Sehingga itu kemudian menimbulkan pertanyaan.
Bagaimana jawaban dari DPP PDI Perjuangan?
Apa pertimbangannya mengusung kader baru sebagai bakal calon wali kota Solo?
Pak Pur dan Pak Jayadi dan untuk CNN Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tentu bahwa kawan untuk proses pemilihan kepala daerah itu tidak hanya kita hanya melihat di Solo saja.
Proses untuk melakukan rekrutmen untuk menentukan calon kepala daerah itu berlaku.
Umum di seluruh Indonesia bagi PDI Perjuangan sudah ada peraturan partainya.
Jadi mendapatkan masukan dari bawah itu tidak hanya berlaku hanya untuk Solo saja.
Jadi pembahasannya tentu jangan hanya pada konsentrasi seolah-olah ada pembedaan di dalam melakukan proses rekrutmen itu hanya kita lihatnya Solo saja.
Sudah diumumkan kemarin pada saat penyampaian 45 calon kepala daerah merupakan pengumuman atau penyampaian tahap kedua.
Itu pun berlaku umum proses dari masukan dari bawah.
Tentunya peraturan peraturan itu tetap diberlakukan.
Calon calon itu ada yang pertama kali sudah mengusulkan dari bawah.
Dan bisa saja proses itu.
Berganti berdasarkan tinjauan survei electability, kemudian juga pertimbangan pertimbangan politis dari cabang, kemudian naik kepada provinsi dan terus langsung sampai ke DPP.
Maka sebetulnya tidak juga terlalu berbeda.
Ada sebuah keputusan yang agak lain begitu ya.
Kecenderungannya seolah olah menangkapnya demikian.
Harap menjadi catatan dari 45 yang disampaikan pada waktu hari Jumat kemarin.
Itu ada yang dari PNS, aparatur sipil negara yang sudah pensiun gitu.
Kemudian juga dari usahawan, dari rohaniawan, itu menjadi calon.
Kalau misalnya tadi tinjauannya bahwa itu baru kader baru saja.
Mereka tentunya kalau acuannya itu.
Tidak juga sudah lama.
Juga baru saja.
Karena ketentuan aparatur sipil negara tidak boleh.
Dia mencalonkan kecuali kalau dia sudah menyudahi masa baktinya.
Dan itu tidak hanya satu saja daerah seperti Solo begitu ya.
Proses proses itu berlangsung.
Tapi juga banyak tempat.
Dari 45 yang kita sampaikan kemarin yang diumumkan oleh Mbak Puan.
Dan itu merupakan keputusan dari.
Dewan Pimpinan Pusat Partai yang dipimpin oleh Ibu Ketua Umum, Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dalam setiap rapat keputusan rapat Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Maka itulah visi yang sudah kita lalui melalui proses dari jenjang dari bawah sampai dengan keputusan yang memang keputusan untuk rekomendasi itu harus dikeluarkan oleh Dewan Pimpinan Pusat.
Pak Nusirwan, apa perbedaan ataupun apa keunggulan Gibran Rakabuming Raka?
Dibandingkan dengan Ahmad Purnomo menurut DPP PDIP?
Tentu bahwa pertimbangan internal dan pertimbangan-pertimbangan strategi dan elektabilitas, kemudian tinjauan dari hasil survei dan sebagainya.
Kami ada hal yang bisa kami sampaikan kepada publik.
Ada yang tidak bisa.
Bahwa itu pertimbangan keputusan politik internal tentunya kita tidak bisa sampaikan secara keseluruhan.
Tapi kalau yang berkaitan dengan hal yang sifatnya processing, boleh-boleh saja itu semua secara umum sama.
Jadi kalau misalnya pertanyaan apa perbedaan itu tentunya kita memiliki perhitungan dan pertimbangan pertimbangan tersendiri.
Oke, Pak Nusirwan, faktor Gibran menjadi anak Presiden Jokowi itu menjadi faktor pendorong yang cukup kuat?
Bahwa sekali lagi bahwa kalau dikatakan bahwa ini baru.
Saya ambil contoh saja karena untuk PDI Perjuangan itu tidak hal baru.
Mengajukan anak muda, generasi baru untuk memimpin itu bukan kali ini.
Jadi saya ambil contoh seperti adik kami itu Anas di Banyuwangi.
Itu tampil di Kabupaten Banyuwangi pada saat itu usianya tidak beda jauh dengan Gibran saat ini.
Hanya bedanya tentu Anas tidak putra seorang tokoh.
Tapi di Gibran presiden maka menjadi perbincangan itu saja.
Tapi sebenarnya bagi PDI Perjuangan itu bukan hal yang baru.
Untuk menampilkan top anak anak, katakanlah generasi atau yang lebih muda untuk maju ke daerah daerah tertentu.
Memunculkan anak anak muda yang baru sebagai proses regenerasi partai.
Saya mau ke Pak Ahmad Purnomo terlebih dahulu.
Pak Ahmad Purnomo, Anda diundang oleh Presiden Jokowi ke Istana Negara.
Dalam konteks apa kemudian Presiden mengundang Anda?
Sebagai Presiden Republik Indonesia atau sebagai ayah yang anaknya maju sebagai calon wali kota atau sebagai kader PDI Perjuangan?
Saya tidak tahu sebagai apa.
Yang penting pada hari Rabu kemarin.
Rabu malam saya ditelepon oleh staf.
Saya diminta hari Kamis kalau bisa ke Jakarta karena Pak Presiden kepingin ketemu.
Saya tanya jam berapa?
Ya, sebentar lagi terus ditelepon jam.
11.30. Nah, saya hitung-hitung, wah, besok pagi berangkat pakai pesawat masih bisa sempat. Oke.
Di sana menunggu sebentar.
Saya dipanggil langsung ketemu dengan Pak Jokowi. Itu.
Maksud dan tujuannya saya tadinya tidak ngerti.
Mungkin Pak Jokowi kangen dengan saya.
Karena apa? Karena Pak Jokowi teman lama saya.
Sebelumnya ya sudah kenal, sudah akrab dengan beliau kayak gitu.
Bukankah yang semestinya menyampaikan gagalnya pencalonan Anda itu adalah Ibu Ketua Umum ya?
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Bukannya Presiden Jokowi.
Anda tidak merasa itu sesuatu yang aneh ya, Pak Purnomo?
Ya itu waktu saya menganggapnya biasa saja.
Saya menganggap Pak Jokowi sudah persol.
Memberitahu kepada saya.
Yang dapat rekomendasi pemilu kada Solo adalah Gibran dan Teguh.
Oh, siap, Bapak.
Ya, terima kasih diberitahu.
Bukannya oleh DPP.
Jadi Anda juga belum dipanggil oleh Ibu Megawati Soekarno Putri ya?
Untuk diberitahu bahwa Anda gagal dicalonkan sebagai calon wali kota Solo begitu?
Tapi malah presiden yang menyampaikan itu.
Baik oleh DPD maupun oleh DPP.
Tidak sama sekali tidak diberitahu.
Kemudian apa yang disampaikan oleh Presiden?
Apa tawaran presiden kepada Anda?
Mantan rival putra sulungnya.
Tidak ada tawaran.
Bagaimana Solo ke depan.
Apa kegiatan Pak Pur?
Nah, dalam kesempatan ini.
Bahwa yang dapat rekomendasi Pak Gibran dan Prabowo.
Karena mungkin saya dianggap senior di Kota Surakarta.
Sudah sangat berpengalaman.
Sehingga Pak Jokowi mohon minta kepada saya.
Menghimbau kepada saya agar nantinya bisa memberikan saran.
Membimbing Gibran dalam memimpin Kota Solo ke depan.
Saya ya siap, Bapak.
Karena saya memang warga Solo yang bangga dengan kotanya. Ya.
Yang mencintai kotanya.
Saya tidak akan meninggalkan kota Surakarta.
Anda sempat menyebutkan bahwa Anda ditawari jabatan oleh Pak Presiden.
Setelah nanti tidak lagi menjabat sebagai wakil wali kota Solo.
Jabatan apa sih, Pak?
Tidak ditawari kok.
Hanya wartawan itu memancing saya.
Yang menyatakan kalau ditawari itu wartawan, bukan Pak Presiden.
Kalau ditawari jabatan itu bagaimana Pak Pur?
Saya jawab, wah.
Saya tidak akan menerima karena saya lebih cinta kota Surakarta.
Saya tidak akan meninggalkan kota Surakarta.
Saya akan kembali kepada bisnis saya yang saya tinggal.
Akan berkiprah dengan keluarga itu.
Jadi tidak ada tawaran ya Pak Pur?
Tapi Anda sempat mengatakan bahwa Anda meminta bantuan dari Presiden Jokowi untuk pembangunan masjid di Sriwedari begitu.
Dan ongkosnya ataupun biayanya sebesar 100 miliar.
Apakah itu disanggupi oleh presiden?
Saya matur kepada Pak Jokowi karena kebetulan saya itu ketua pembangunan Masjid Taman Sriwedari.
Yang saat ini dilaksanakan.
Dan masih kekurangan dana.
Saya matur kekurangan dananya 123 miliar.
Padahal Masjid Taman Sriwijaya itu masjid pemersatu umat Islam di kota Surakarta.
Yang sangat sangat diharapkan oleh masyarakat Kota Surakarta.
Saya matur dan Pak Jokowi alhamdulillah memperhatikan dan berjanji akan mencarikan dana.
Akan mencarikan donatur untuk membantu pembangunan Masjid Taman Sriwedari.
Dan itu disanggupi oleh Presiden Jokowi ya Pak ya?
Bahkan saya juga cerita kalau di Solo saya mendirikan Politeknik Akbara.
Ini yang bank darah sama bencana sosial.
Itu juga ditanyakan oleh Pak Jokowi.
Nanti setelah ini saya akan tanya kepada Mas Jayadi Hanan, Direktur LSI.
Apakah kemudian yang dilakukan oleh Presiden Jokowi dengan mengundang mantan rival putra sulungnya
Adalah sebagai bentuk intervensi politik dan ambisinya untuk membangun.
Dinasti politik? Kita akan bahas CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali usai jeda.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Pak Ahmad Purnomo, kader PDI Perjuangan, Wakil Wali Kota Solo.
Dan ada Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Dan Mas Jayadi Hanan, Direktur LSI.
Dan saya akan langsung ke Mas Jayadi.
Mas Jayadi, tadi sebelum break saya sudah katakan.
Pak, kita sudah mendengarkan juga penjelasan dari Pak Purnomo.
Anda melihat apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi ini sebagai bentuk intervensi politik?
Bahwa Pak Purnomo mengatakan bahwa dia tidak diberitahu sama sekali gagalnya pencalonannya.
Oleh DPP ataupun DPD.
Tapi malah diberitahu oleh presiden ke Istana Negara.
Apa yang Anda lihat di situ, Mas Jayadi?
Apakah itu intervensi atau tidak.
Jawabannya iya dan tidak ya.
Pertama, bisa disebut bukan intervensi kalau Presiden itu memanggil Pak Purnomo sebagai sesama kader PDI Perjuangan kan.
Itu bukan intervensi.
Tapi kalau dia memanggil sebagai seorang presiden, maka kan presiden tidak ikut proses pencalonan seorang wali kota di dalam partai.
Itu kan urusannya internal PDI Perjuangan.
Menurut aturan kita.
Jadi tetapi dua-duanya itu kan membuat kita tidak sulit, tidak apa namanya.
Susah untuk menampik ada kesan adanya pengaruh presiden di dalam proses pencalonan Gibran di sini.
Menarik itu kalau kita tanyakan misalnya.
Kalau seandainya Mas Gibran itu bukan anak Pak Jokowi atau anak presiden.
Apakah dia tetap akan dicalonkan oleh PDI Perjuangan?
Kenapa pertanyaan itu menarik?
Karena pertama, PDI Perjuangan itu kan punya posisi sangat kuat di kota Solo.
Dan apa namanya, itu artinya PDI Perjuangan tidak dalam posisi mencari seorang tokoh.
Yang akan membantu PDI Perjuangan.
Untuk memenangkan pilkada di Kota Solo.
Karena secara kalkulatif rasional politik gitu.
Kemungkinan besar yang dicalonkan oleh PDI Perjuangan di Kota Solo.
Kalau PDI Perjuangannya solid.
Itu kemungkinan besar akan menang kan gitu.
Jadi, nah pertanyaannya mengapa ada kader baru seperti kata Pak Purnomo tadi?
Masuknya di tengah, sudah ada proses sebelumnya.
Lalu kemudian dia yang memperoleh posisi sebagai calon gitu.
Pertanyaannya itu kan mengapa beliau yang dijadikan calon itu?
Itu saya kira pertanyaan penting kalau kita bicara soal pencalonan ini.
Mau tidak mau orang menjawabnya karena beliau anak presiden kan gitu.
Nah, ini sebetulnya boleh-boleh saja kan.
Menurut aturan kita tidak ada yang dilanggar gitu ya.
Tapi apa namanya, secara politik memang orang menjadi bertanya-tanya kepada peristiwa ini.
Karena Presiden Jokowi itu kan dikenal sebagai politisi yang tidak begitu peduli dengan mengutamakan keluarganya.
Menjadi bagian dari terah politik misalnya.
Atau tidak ingin menggunakan jabatan publik untuk mempengaruhi proses proses politik yang ada seperti di partai gitu.
Jadi orang kita masih berharap Pak Jokowi itu memberikan contoh yang jauh lebih.
Tinggi dibanding apa yang berlangsung selama ini.
Oke, Mas Jayadi.
Peristiwa seperti ini kan sudah biasa terjadi.
Anak pejabat, anak atau kerabat pejabat menjadi calon itu kan biasa.
Nah, tetapi orang berharap lebih kepada Pak Jokowi gitu.
Nah, tapi dengan peristiwa ini orang kemudian bisa beranggapan ya Pak Jokowi tidak terlalu berbeda dengan politisi yang lain.
Mas Jayadi, artinya ini memberikan contoh yang buruk bagi demokrasi kita bahwa pimpinan tertinggi di negara ini juga ternyata sama saja dengan pejabat yang lainnya.
Memberikan karpet merah kepada anaknya untuk maju tanpa melalui proses kaderisasi yang benar begitu.
Ya kalau proses kaderisasi itu kan sementara ini kan masih tergantung partai masing-masing.
Jadi PDI punya alasan tentu saja untuk mengatakan itu proses kaderisasinya benar.
Meskipun tadi agak dikomplain atau dikeluhkan oleh Pak Purnomo ya.
Tetapi dalam perspektif yang lebih luas ya, ini kan dipersoalkan orang karena di apa.
Tidak berada dalam kerangka pembicaraan dinasti politik.
Dinasti politik itu sebetulnya ada di mana-mana.
Tidak terlalu masalah, tapi dia tidak akan menjadi masalah kalau ada tiga syarat.
Satu, apa namanya, penegakan hukum di sebuah negara itu sudah baik.
Maka dinasti politik tidak akan mampu membuat kekuasaan berputar-putar hanya di sekitar mereka.

Apabila kesenjangan ekonomi dan politik di sebuah negara.
Itu sudah membaik gitu. Tidak lagi senjang. Di kita kan masih senjang itu.
Yang ketiga, partisipasi publik di dalam proses-proses politik seperti pencalonan calon kepala daerah itu cukup baik gitu.
Nah, di kita kan proses pencalonan itu sepenuhnya proses internal partai politik.
Jadi karena proses ini kita belum baik dalam tiga hal itu.
Atau lebih ringannya itu keluarga politik gitu.
Itu bisa membuat proses kekuasaan di sebuah tempat menjadi berputar-putar di sekitar sekelompok orang atau sekelompok keluarga saja.
Oke, oke, saya mau langsung ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan menjawab ataupun menyampaikan menyambung pertanyaan dari Mas Jayadi tadi.
Kalau seandainya Gibran Rakabuming Raka bukan anak Presiden Jokowi, tetap akan dicalonkan oleh PDI Perjuangan?
tentu bahwa ya
tentu bahwa ya
Tentu bahwa sekali lagi bahwa kita tentu mempunyai pertimbangan pertimbangan.
Itu hak dari partai politik untuk memiliki pertimbangan pertimbangan tersebut.
Tentu konsekuensinya akan dipertanyakan oleh seperti Pak Jayadi ini. Gitu.
Dan pemilihan kepala daerah itu lebih banyak kepada aspek.
Pilihan terhadap personal.
Meskipun ketentuannya itu adalah diusung oleh partai politik.
Tidak bisa dipungkiri bahwa pilihannya adalah pilihan personal.
Siapa yang menjadi calon.
Itu berlaku di semua daerah.
Meskipun tadi dikatakan betul bahwa kami begitu kuat di Solo, kan tidak hanya Solo.
Hampir mayoritas di Jawa Tengah itu.
Tapi tetap kita pun juga mempertimbangkan siapa yang akan maju.
Bahwa pertimbangan pertimbangan tersebut tentu sekali lagi.
Itu adalah merupakan kewenangan internal kami untuk berhitung tersebut.
Dan juga termasuk di antaranya bahwa kita juga sudah memperhitungkan.
Diperhitungkan akan muncul pertanyaan seperti Mbak sama Mas Jayadi tadi akan menanyakan hal tersebut. Ya.
Jadi kita sudah prepare, kita sudah paham.
Dan tentunya sekali lagi kepada yang terhormat Pak Pur.
Kalau Pak juga sudah cukup lama bersama sama dengan kami di Solo.
Sudah ngerti karakter.
Atau katakanlah kebiasaan atau lingkungan di internal PDI Perjuangan.
Perjuangan.
Saya tidak mengatakan bahwa keputusan tersebut itu harus sesuatu yang dianggap biasa-biasa saja.
Bahkan termasuk di antaranya undangan untuk hadir di Jakarta dan diberitahu oleh Pak Jokowi.
Itu pun juga sebetulnya itu adalah.
Komunikasi yang biasa kita lakukan oleh pada siapa pun, oleh siapa pun.
Oke, Pak.
Lagi bahwa tentu sebelum ditanya kaitan dengan hal tersebut.
Saya akan jawab bahwa jangan terlalu hanya memfokuskan ke Solo saja gitu.
Ini kan yang menarik ini kan pilkada itu ada 270 gitu ya.
Dan juga yang menjadi calon Pak Jayadi.
Itu kan nggak banyak.
Ini yang menjadi repot, tapi yang menjadi menarik buat media kan untuk membahas yang seperti ini begitu.
Tapi sebetulnya bahwa kondisi seperti tadi dikatakan.
Kami tidak diberitahu oleh Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Tapi ya diberitahu oleh yang lain.
Sebetulnya proses-proses tersebut itu proseduralnya kemudian dari cabang.
Konsultasi dengan DPD.
Dan itu selalu dilakukan sebelum terjadinya sebuah keputusan.
Itu terjadi di seluruh daerah.
Kita ada pengerucutan, istilahnya ada tinjauan bagaimana daerah tersebut.
Seseorang calon, kalau misalnya Pak Jayadi mau calon dari PDI Perjuangan.
Nanti kita lihat, oh Oke, Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan.
Ini yang repot ini.
Lalu terlalu fokus kepada satu daerah saja.
Oke, Pak Nusirwan.
PDI Perjuangan itu dikenal dengan sistem kaderisasinya yang sangat kuat.
Apakah kemudian dengan kejadian kejadian ini
Tidak merusak sistem kaderisasi yang sudah dibangun begitu.
Tidak meresahkan di internal partai kader-kader yang bukan putra.
Ataupun anak dari petinggi partai politik.
Petinggi elit ini tidak bisa kemudian dicalonkan begitu.
Tidak juga cepat mengambil kesimpulan demikian.
Jadi kan kita juga memberikan gambaran bahwa yang muda itu juga bisa maju toh.
Tidak hanya memberikan kesempatan kepada generasi yang lebih.
Itu juga bagian daripada kaderisasi.
Jangan salah Pak Jayadi, bahwa apakah itu masuk di dalam lingkup dinasti atau tidak.
Tapi itu kan juga sebuah pembaharuan untuk menurunkan kepada.
Generasi di bawahnya untuk maju memimpin daerah.
Itu harusnya kita diapresiasi ya untuk berani.
Meskipun PDI Perjuangan itu berani mencalonkan hal hal baru itu bukan sekali.
Berkali-kali gitu. Jadi bukan hal yang aneh.
Termasuk di antaranya dahulu kalau masih ingat.
Semua terkejut pada waktu bapaknya Gibran itu.
Ditarik ke Jakarta untuk memimpin DKI Jakarta.
Tapi sayangnya itu tidak dikorelasikan pada hari ini yang membahas putranya.
Itu kan juga mungkin dikatakan akan muncul pertanyaan.
Kenapa kok bukan yang lain yang lebih kuat di Jakarta?
Kenapa kok berani menarik ke Jakarta dari Solo?
Itu kan sebuah keberanian untuk dari PDI Perjuangan.
Untuk memilih kadernya siapa yang akan ditugaskan di setiap tempat.
Dengan pertimbangan pertimbangan dan evaluasi tertentu.
Ya, Mas Jayadi, tidak ada aturan hukum yang dilanggar sebetulnya.
Tapi kalau misalnya kita lihat, apakah memang presiden ingin membangun dinasti politik ya?
Dengan merestui putra sulungnya maju di tempat yang dulu beliau memulai karirnya.
Dari paling bawah begitu.
Oh, ke saya.
Ya, jadi begini, saya tanggap sedikit Pak Nusirwan tadi.
Justru di situlah pertanyaannya begitu.
Pertanyaannya itu kualifikasi apa yang dimiliki oleh Mas Gibran?
Sehingga kemudian dia dicalonkan sebagai calon kepala daerah di Solo.
Mengapa muncul pertanyaan itu?
Karena seperti kata Pak Purnomo tadi bahwa sudah ada proses sebelumnya.
Lalu kemudian Mas Gibran masuk di tengah gitu.
Siapa pun akan bilang ya menurut aturan itu ya haknya Mas Gibran kan untuk ikut mencalonkan.
Tetapi kemudian apakah prosedur-prosedur yang dia lalui itu bisa cukup diterima menurut logika publik gitu.
Tentu saja logika partai bisa mengatakan itu hak partai gitu.
Tapi kan ini bicara soal pemimpin politik untuk publik begitu.
Nah, kalau misalnya orang publik hanya bisa menangkap bahwa Mas Gibran dicalonkan karena beliau putra presiden.
Bukan karena faktor faktor yang lain, yang misalnya soal kapabilitas, soal elektabilitas, atau soal soal yang lain.
Maka sulit untuk menampik adanya anggapan bahwa Mas Gibran dicalonkan semata-mata karena beliau putra presiden gitu.
Ini prosedur pencalonan.
Nah, kalau kita bicara dalam konteks yang lebih luas lagi, pertanyaannya berikutnya,
Mengapa Mas Gibran tidak mau menunggu misalnya sampai Pak Jokowi tidak lagi menjadi presiden?
Sehingga tuduhan atau apa namanya sinyalemen bahwa secara langsung atau tidak langsung ada upaya untuk memanfaatkan posisi sebagai keluarga presiden itu tidak muncul gitu.
Nah, tapi sekali lagi nih Pak Nusirwan, saya paham sebetulnya bahwa secara hukum ini tidak ada.
Tidak ada masalah, tetapi saya bicara dari segi politik, kemudian dari segi demokrasi yang lebih luas gitu. Etika politik ya, Mas Jayadi ya.
Karena bagi saya bagaimanapun kalau apa namanya presiden itu kan presiden seluruh Indonesia, termasuk presidennya Solo kan gitu.
Nah, bayangkan bagaimana proses hubungan antara kepala daerah seperti wali kota dengan presiden itu.
Itu tentu akan berbeda nantinya dengan.
Namanya kepala daerah yang lain ketika berhubungan dengan seorang kepala negara atau seorang kepala pemerintahan, dalam hal ini presiden.
Nah, itu kan bisa memunculkan bermacam macam spekulasi begitu.
Secara politik menurut saya, secara etika politik itu lebih baik spekulasi spekulasi seperti itu dikurangi gitu.
Tapi kan sekali lagi secara hukum tidak ada yang dilanggar.
Saya mau tanya ke Pak Purnomo.
Pak Purnomo, bagaimana Anda kemudian mengelola kekecewaan dan kita dengar sudah ada partai, salah satu partai politik PKS menawari Anda untuk maju sebagai rival putra presiden.
Anda berminat atau tidak, kita akan tanya seusai jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Masih ada Pak Ahmad Purnomo, Wakil Wali Kota Solo, kader PDI Perjuangan.
Dan ada Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Ada Mas Jayadi Hanan, Direktur LSI, dan juga sudah bergabung bersama dengan kita bakal calon Bupati Kediri Hanindito Himawan Pramana.
Sebelum saya nanti ke Mas Dito, saya mau tanya dulu ke Pak Purnomo.
Sebelum break tadi saya sudah tanya Pak Purnomo, PKS menawari Anda untuk menjadi rival putra presiden di Wali Kota Solo.
Anda berminat, Pak Purnomo?
Sampai sekarang belum ada penawaran pada saya.
Sama sekali belum ada.
Jangan mengandai-andai karena memang belum ada penawaran.
Dan hitungan saya, kayaknya koalisi tidak bisa Kota Surakarta. Oke.
Ya, karena mereka kayaknya tidak bisa berkoordinasi dengan baik gitu.
Berarti belum ada penawaran ya Pak Purnomo.
tapi anda akan membantu mas gita
Akan membantu Mas Gibran dalam kampanye pemenangan ini atau nanti misalnya dia sudah terpilih begitu, Anda akan membantu Mas Gibran sesuai permintaan Presiden tadi?
Iya, saya akan membantu dan nanti bagaimana strategi partai DPC PDI Perjuangan Surakarta dalam memenangkan Mas Gibran. Nanti mestinya saya diberitahu rencananya bagaimana, strateginya bagaimana, apa yang bisa saya bantu.
Itu sampai sekarang belum.
Terakhir Pak Purnomo, Anda meyakini Gibran Rakabuming Raka memiliki kapabilitas untuk bisa menjadi pemimpin di Kota Solo?
Harapan saya begitu.
Harapan saya Mas Gibran bisa melanjutkan visi misi wali kota sekarang.
Yang penting kesejahteraan masyarakat harus nomor satu.
Ya, sehingga masyarakat Kota Surakarta kesejahteraannya terjamin, kesehatannya, pendidikannya, tempat tinggalnya, hukumnya, dan sebagainya.
Aman, nyaman, tentram seperti sekarang ini.
Oke, terima kasih sekali Pak Ahmad Purnomo, Wakil Wali Kota Solo, kader PDI Perjuangan atas waktunya kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.